Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo meminta pemerintah mendorong diberlakukannya.
Undang-Undang Pengampunan Pajak atau Tax Amnesty.
Implementasi kebijakan ini membantu menyelesaikan masalah mengeringnya likuiditas.
Yang sedang dialami pengusaha.
Apindo menilai pembahasan tentang undang-undang teks amnesti yang berlarut-larut.
Dapat membuat Indonesia kehilangan momentum dan memberi kesempatan pihak asing mengambil untung.
Selain itu, Apindo berharap pemerintah tidak menaikkan tarif pajak dana repatriasi.
Agar tetap menjadi pilihan yang menarik bagi pengusaha.